Tadi pelangap pelongo melulu. Kenapa jadi pada baris begini? Kayak orang upacara aja. Iya, bener itu.
Cari solusi kek, cari cara gimana supaya kita menang dan nggak gatot terus. Eh, Kunyu, apa itu gatot? Hah? Gagal total. Asal jangan.
Dan bilang kalau kamu cinta sama aku. Kamu masih sayang sama aku kan? Sayang, aku tuh selalu sayang sama
Kamu. Dan aku cinta banget sama kamu.
Kalau cinta, mau dong nurutin apa yang aku mau.
Sekarang juga kamu turun ke bawah dan bilang sama semua keluarga kamu.
Mereka semua harus terima kalau Tante Ines dan Eros tinggal di sini.
Kamu sudah kasih pengertian sama Dewi.
Aku sudah bicara sama Dewi.
Dan menurut aku Dewi benar.
Karena bagaimanapun juga.
Eros dan Ines itu adalah bagian dari keluarga kita.
Mama bener-bener gak ngerti maksud kamu apa, Wisnu.
Kalau kau belain mereka.
Kenapa harus aku yang keluar dari rumah ini?
Justru bagi kalian tidak setuju dengan keputusan aku.
Silahkan kalian keluar dari rumah ini.
Begitu, aku akan balas.
Kita pergi dari sini. Kita pergi dari sini.
Aku
Aku

Aku
Aku
Pit, kayaknya memang di sini deh kampungnya.
Fit, ini aku simpen di kamu ya.
Jadi kalau ada apa-apa, kamu bisa nolongin aku, oke?
Katanya mau nangkep siluman ular.
Kita mau ngapain nih dari tadi pelangap pelongo melulu.
Kenapa jadi pada baris begini? Kayak orang upacara aja.
Iya, bener itu.
Cari solusi kek, cari cara gimana supaya kita menang dan gak gatot terus.
Asal jangan Gatot Kaca aja.
Pak RW kirain apaan?
Udah, Mister India secepatnya tuh tangkap siluman ular.
Bisa-bisa kampung kita semua ini jadi kampung mati.
Betul.
Pak RW mati di sedarahnya.
Nah, Dudun diisep darahnya.
Masa iya tinggal Ucup sama Neng Me?
Tolong Pak RW, ada siluman ular di sana, Pak RW.
Iya, Pak RW.
Tapi dia bawa anak kecil.
Itu siluman ular apa emak-emak mau membawa anaknya ke posyandu?
Kali ini siluman ular itu jangan sampai lolos.
Betul.
Saya akan memainkan suling sakti saya.
Cepat tutup telinga kalian.
Masih punya stok emak gua.
Gue pakai dah.
Ayo, sekarang kita berangkat. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Musik Yapit. Bikin
Singpit.
Aku
Kok kakak nari-nari?
Papa pergi ke
Pak.
Yang kenceng lagi tiupnya dah.
Oh, jadi Kamila begini karena mereka.
Pasti gara-gara suara suling itu aku harus berhentiin bapak itu.
Apa-apaan kamu anak kecil? Tangkap!
Ayo. Ayo. Lu kata anak.

Kok.
Kita harus pergi, Kak.
Lari itu.
Gimana? Udah pada siap semuanya?